Dalam peraturan lalu lintas, amat jelas bagi Anda yang belum memiliki surat izin mengemudi atau SIM dilarang membawa kendaraan.
Namun di kalangan pelajar, mengendarai motor bukan pemandangan langka. Bahkan orang tua tidak segan-segan melatih mereka untuk berkendara.
Pelajar mengendarai motor bukan pemandangan langka, khususnya di ibu kota.
Banyak di antara mereka yang belum cukup umur, namun nekat berkendara di jalan raya.
Alasannya beragam, mulai dari menghemat waktu agar lebih cepat tiba di sekolah hingga disuruh orang tua.
Namun pihak sekolah mengaku sulit menerapkan sanksi bagi pelajar yang melanggar peraturan lalu lintas ini. Kalau kami tidak memberikan punishment. Punishmentnya.
Pribadi masing-masing aja yang apabila nanti dirajia oleh pihak Polantas atau kepolisian, mereka dengan orang tua akan mendapatkan permasalahan tersendiri.
Peraturan lalu lintas sudah amat jelas. Siapa pun yang belum memiliki surat izin mengemudi dilarang membawa kendaraan.
Jika itu dilanggar, ada sanksinya.
Jadi yang kita harus tegakkan itu aturan, bukan kostumnya, ya bukan identitasnya. Kalau saya melihatnya seperti itu saja.
Diperlukan sosialisasi serta pemahaman di kalangan pelajar untuk bijak.
Berkendara. Tidak hanya dari pemerintah dan sekolah, tapi terutama dari lingkungan keluarga.
Ruli Kurniawan, Jakarta.